Kita beralih ke informasi lainnya. BMKG mengimbau masyarakat agar waspada adanya potensi cuaca ekstrem.
Pada masa peralihan dari musim kemarau ke musim hujan atau pancaroba.
Cuaca ekstrem berupa hujan deras disertai angin puting beliung berpotensi terjadi di sejumlah daerah di Indonesia.
Masyarakat diimbau untuk dapat mengetahui potensi terjadinya angin puting beliung yang akan menerjang wilayah mereka.
Biasanya sehari sebelum terjadinya puting beliung, kondisi cuaca panas dan kering.
Kemudian terjadi penumpukan awan berbentuk seperti kembang kol.
Meskipun demikian, cuaca ekstrem tersebut bersifat lokal dan terjadi hanya kisaran radius 5 km saja.
BMKG memprediksi musim hujan diperkirakan baru akan terjadi pada awal November hingga Maret.
Rekan-rekan dari media dan Pak Sementara puncak musim hujan diprediksi antara Januari hingga Februari.
Masyarakat yang tinggal di wilayah rawan banjir dan longsor diharapkan waspada terhadap potensi bencana hidrometeorologi.
Apalagi faktor yang ketiga.
Saat ini kita di Indonesia sedang memasuki kondisi peralihan musim atau pancaroba dari musim kemarau menuju musim hujan.
Nah, beberapa hal yang perlu diwaspadai adalah potensi terjadinya cuaca ekstrim.
Yaitu hujan lebat yang kadang disertai angin kencang.
Bahkan kadang disertai dengan angin yang memutar seperti belalai gajah dalam radius kurang lebih 5 km.
Dan itulah yang kita sebut puting beliung.